Vaksinasi booster pertama atau vaksinasi ketiga bagi para tenaga kesehatan.
Telah dimulai di Rumah Sakit Umum Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Vaksinasi booster ini dimulai dari 50 guru besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Dan sejumlah dokter di RSCM.
Menurut Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, guru besar FKUI divaksin lebih dulu.
Hal ini bertujuan agar para dokter muda dapat mengikuti para seniornya untuk segera divaksinasi.
Harapan kami, kalau para senior ini yakin untuk bisa menerima vaksin booster yang ketiga dengan Moderna.
Seharusnya para juniornya, murid-muridnya juga bisa mengikuti dengan segera.
Vaksin ketiga yang menggunakan merek berbeda dari vaksin 1 dan 2 dinilai tidak bermasalah.
Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Chandra Yoga mengatakan,
Vaksin booster ini diharapkan dapat menambah kekebalan tubuh terhadap virus corona.
Adalah kemungkinan mix and match.
Jadi kalau vaksin yang pertama diberikan itu jenis yang ini,
Kalau diganti vaksin berikutnya dengan jenis yang lain, terutama yang efikasinya tinggi,
misalnya saja kelompok mRNA, maka dari beberapa kajian itu diduga memberi manfaat untuk mencegah
Memberikan proteksi yang lebih lama dan juga mungkin juga bisa mencegah varian-varian baru.
Kementerian Kesehatan berharap setelah melakukan vaksin booster untuk dokter dan tenaga kesehatan,
Hal ini akan lebih memperkuat dokter dan tenaga kesehatan agar tidak ada lagi yang terpapar COVID-19.